Dua pria di Makassar mengeroyok seorang mahasiswa hingga menderita luka lebam di sejumlah bagian tubuhnya.
Kini, para pelaku berhasil ditangkap.
Keduanya hanya bisa tertunduk lesu saat diinterogasi polisi.
Dua pemuda terekam tengah melakukan aksi pengeroyokan kepada seorang mahasiswa viral di media sosial 17 Maret lalu.
Korban dikeroyok saat hendak masuk ke kamar kosnya.
Alasan pengeroyokan hanya karena korban tidak memberikan rokok yang diminta pelaku.
Merasa tersinggung, para pelaku yang sedang di bawah pengaruh minuman keras bertubi-tubi menghajar korban tanpa ampun.
Akibat peristiwa itu, korban harus menderita luka lebam di bagian wajah dan beberapa bagian tubuhnya.
Dua pelaku pengeroyokan akhirnya berhasil ditangkap polisi di waktu dan lokasi berbeda.
Pelaku utama, Hafiz, diketahui berprofesi sebagai tenaga honorer.
Sementara pelaku lainnya Rafli masih berstatus mahasiswa.
Untuk mempertanggungjawabkan perbuatannya, kedua pelaku kini terancam hukuman 5 tahun penjara.